Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera untuk kita semua.
Bapak, Ibu, Saudara sekalian yang saya cintai.
Saat ini saya berada di Singapura.
Mendampingi Ibu Ani dalam pengobatan dan perawatan kesehatan di negeri ini.
Sejak tanggal 2 Februari 2019 yang lalu,
Ibu Ani menjalani medical treatment di Singapura.
Atas rekomendasi Tim Dokter Kepresidenan Indonesia.
Dengan rasa prihatin.
Saya sampaikan kepada para sahabat di tanah air.
Ibu Ani mengalami
Blood cancer atau kanker darah.
Dan karenanya harus menjalani pengobatan dan perawatan yang intensif.
Atas nama Ibu Ani dan keluarga besar SBY,
Agar Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tuhan Yang Maha Kuasa.
Dengan takdir dan kuasanya,
Memberikan kesembuhan kepada istri tercinta, Ibu Ani.
Atau Kristiani Herawati binti Sarwo Edhie Wibowo.
Agar Ibu Ani dapat kembali menjalankan kegiatan sehari-harinya.
Untuk menyaksikan video lengkapnya,
Klik link di bawah ini.